Sejumlah benda sitaan negara dimusnahkan di rumah penyimpanan benda sitaan Tangerang.
Benda sitaan yang dimusnahkan merupakan benda hasil tindak pidana pencurian kendaraan bermotor.
Atau curanmor dan juga korupsi.
Sebanyak 24 buah sepeda motor berbagai merek siap dimusnahkan dengan cara dipotong.
Motor-motor ini merupakan hasil tindak pidana yang telah mendapatkan izin.
Dari Kejaksaan Agung untuk dimusnahkan karena kasusnya telah dinyatakan ingkrah.
Motor-motor ini juga merupakan 24 dari 174 motor sitaan kejaksaan.
Yang sempat terbakar pada 8 Juli 2015 saat rumah penyimpanan benda sitaan mengalami kebakaran.
Selain sudah tidak memiliki nilai,
Pemusnahan juga dimaksudkan untuk memberikan ruang bagi benda sitaan lain yang akan disimpan.
Bahwa kita melaksanakan itu surat perintah dari Kejaksaan Agung.
Bahwa barang-barang yang telah terbakar ini setelah kita lakukan proses untuk perhitungan.
Itu sudah dinilai nol akibat dari force majeure kebakaran.
Sehingga barang ini itu kita musnahkan.
Nah, kita musnahkan tentunya ini juga untuk mengurangi ya.
Mengurangi daripada beban daripada kapasitas Rupbasan ini sendiri.